Jadi formula yang digunakan sebenarnya sama ya, 3M.
M itu harus menjadi catatan penting di benak kita, di otak kita.
Menggunakan masker, menjaga jarak, kemudian mencuci tangan.
Itu yang harus selalu kita jalankan agar ini menjadi salah satu kunci utama atau kunci penting kita dalam pengendalian pandemi.
Berbicara mengenai masker, masker kita tahu adalah alat pelindung yang wajib dipakai oleh Anda semua untuk mencegah penyebaran COVID-19.
Namun, apakah Anda tahu bahwa masker tidak boleh digunakan terlalu lama dan harus diganti setiap 4 jam sekali?
Satunya pasti bahaya untuk kesehatan.
Yang kedua pasti bisa berdampak buruk juga terhadap kulit wajah Anda.
Kita akan bahas apa faktanya berdasarkan data yang dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Jadi penggunaan masker terhadap kulit wajah Anda juga harus tahu apa-apa saja.
Kita lihat masalah yang common.
Masalah yang biasanya terjadi kalau Anda itu nggak rajin ganti masker setiap 4 jam sekali adalah ini dia.
Buat wanita ini masalah banget sih biasanya, jerawat di kulit wajah.
Jadi jerawat di kulit wajah disebabkan oleh kurangnya, ini kurang sirkulasi udara.
Jadi kurang sirkulasi udara di wajah akibat tidak rutin mengganti masker Anda.
Jadi selain itu, wajah kulit Anda juga bisa lecet.
Lecet, kemudian ini dia ya, kulit wajah Anda selain jerawat tadi, lecet juga bisa.
Kemudian terkena dermatitis iritan yang akibat menyentuh masker kalau misalnya tangan Anda terkontaminasi.
Terkontaminasi itu artinya apa?
Jadi misalnya Anda habis megang-megang apa, megang-megang benda, kemudian habis itu tidak cuci tangan.
Kemudian langsung aja pegang-pegang masker, kemudian sentuh wajah atau kulit wajah Anda nggak diganti.
Ya itu makanya bisa lecet itu tadi ya.
Kemudian kita lihat ini tadi dermatitis iritan.
Next berikutnya adalah bagaimana sih tips merawat wajah Anda.
Kalau misalnya Anda atau kulit wajah Anda ini termasuk kulit wajah yang sensitif, yang bermasalah karena salah satunya tidak rutin mengganti masker.
Jangan khawatir, kita lihat ada beberapa tips perawatan yang bisa Anda lakukan, gampang banget sebenarnya.
Dan saya yakin juga Anda sebagian besar pasti.
Tahu informasi ini tapi kadang-kadang tuh suka skip, suka lupa, apalagi yang paling banyak nih paling males ya.
Yang pertama kita lihat adalah cuci atau bersihkan wajah Anda menggunakan pembersih lembut dan juga non abrasif.
Kemudian setelah Anda cuci, ya, Anda bersihkan, keringkan wajah Anda dengan menepuk di tap-tap secara perlahan.
Ini cewek-cewek pasti tahu, di tap-tap, ditepuk-tepuk gitu ya, secara perlahan.
Kemudian setelah itu oleskan pelembab di wajah Anda supaya kulitnya nggak kering pastinya ya.
Agar kulitnya nggak kering. Dan yang paling penting adalah minum agar kulit wajah Anda ini terhidrasi.
Jadi minum air putih, banyak-banyak minum air putih, jangan sampai Anda sedikit atau kekurangan minum air putih.
Jadi kulit wajahnya makin tambah kusam atau makin tambah kering.
Dan kita lihat yang terakhir bagaimana tips memakai masker tentunya agar lebih aman, agar kulit wajah Anda tetap terjaga dan mencegah COVID sesuai dengan rekomendasi dari BNPB.
Yang pertama kita lihat pastinya cuci tangan Anda sebelum menggunakan masker.
Dicuci, jangan asal cuci, kemudian dibilas dengan air bersih, air yang mengalir dengan sabun minimal 20 detik.
Jadi asal jangan asal cuman cuci.
Cuci doang, kemudian mulut dan hidung ini harus tertutup.
Jadi menggunakan masker ini kan kadang-kadang ada juga tuh yang makainya di bawah dagu gitu ya, atau cuma dicantelin doang gitu, nggak benar.
Ini salah. Jadi mulut dan hidung Anda harus tertutup dengan masker tersebut.
Yang ketiga adalah jangan sentuh masker Anda saat digunakan.
Kebanyakan kadang-kadang sengaja atau sadar gitu ya, nggak sadar, Anda menyentuh bagian masker depan itu tadi.
Padahal sebenarnya itu tidak boleh disentuh.
Rawan dengan bakteri-bakteri kalau misalnya tangan Anda itu memang kotor atau nggak bersih.
Nah, caranya adalah kalau Anda mau melepaskan masker itu bukan Anda copot atau Anda buka, Anda tarik itu bagian depannya.
Melainkan nih sisi kiri atau tali-talinya itu, tali-tali yang menempel di kuping kiri, kuping kanan Anda.
Jadi Anda tarik atau Anda buka talinya ya, sehingga Anda tidak perlu.
Tidak perlu menyentuh bagian depan masker tadi. Dan juga harus Anda ingat maksimal menggunakan masker itu 4 jam.
Jadi setiap Anda 4 jam sekali ini harus diganti, apalagi buat Anda yang memang aktivitasnya kebanyakan di luar atau mungkin kerja 7 sampai dengan 8 jam.
Jadi Anda harus prepare, Anda harus persiapkan masker cadangan atau untuk mengganti masker setelah atau setiap 4 jam sekali ya.
Jangan juga menggunakan masker dalam keadaan basah.
Basah atau lembab, misalnya Anda kehujanan, tapi nggak nyampe 4 jam gitu ya, tetap harus dicopot, harus diganti maskernya.
Karena memang masker itu tidak boleh dalam keadaan basah, tidak boleh dalam keadaan kotor dan juga lembab, jadi harus wajib diganti.
Apalagi sekarang musim hujan, potensi kehujanan masker ya pasti lebih besar.
Dan yang terakhir tadi sudah saya sampaikan, bawa beberapa cadangan masker di tas Anda.
Itu tadi adalah tips merawat wajah karena menggunakan masker.
Masker terlalu lama dan juga tips menggunakan masker agar lebih aman.
Patuhi protokol kesehatan demi memutus rantai penularan COVID-19.